Pansus Rancangan Undang-Undang Pemilu menggelar rapat yang menyepakati
Pemilu serentak akan digelar bulan April 2019 mendatang.
Pemilu serentak 2019 meliputi 5 kotak suara, yakni pemilu presiden,
Pemilu legislatif, DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten Kota, dan DPD.
Rapat pansus dihadiri seluruh fraksi dengan agenda rapat menyepakati pelaksanaan pemungutan suara.
Pemilu serentak di lima kotak pada bulan April 2000.
Sempat terjadi perdebatan soal waktu pelaksanaan pemungutan suara.
Pemilu Presiden dan Pemilu Legislatif DPR.
Akhirnya 10 fraksi sepakat memajukan jadwal pemilu presiden bersamaan dengan 4 pemilu lainnya.
Sementara masa kampanye untuk pemilu 5 kotak suara yang sebelumnya berlangsung setahun.
Kini ditetapkan masa kampanye hanya 6 bulan.
Untuk tahapan pemilu yang sebelumnya berlangsung 22 bulan,
Kini Pansus bersepakat memangkas waktu tahapan pemilu hanya 18 bulan.
Tadi malam kami rapat dengan
Pemerintah, KPU dan Bawaslu terkait tahapan ya.
Jadi di antara yang disepakati adalah bahwa pemilu Pilpres dan Pileg sudah putus memang harus serentak.
Serentak itu artinya waktunya, jamnya, bulannya, harinya, tanggalnya, tahunnya.
Diputuskan bulan April tahun 2000.
Tanggalnya diserahkan kepada KPU.
Biasanya KPU mengambil hari Rabu.
Itu sudah jadi konsensus lah.
Jadi mengenai bulannya sudah putus bulan April.
Tahapannya akan segera diputuskan.